Jadi yang sudah ditanyakan.
Nggak usah diulang lagi, Pak ya. Iya. Kayak.
Terima kasih Yang Mulia.
Pertanyaan pertama saya.
Apakah acara TOT itu sifatnya
Maksudnya ada orang lain yang diundang dalam acara tersebut.
Mohon saya diberikan informasi tentang.
Dalam acara pembukaan.
Tadi saudara sudah
Yang membuka adalah ketua TKN.
Dalam acara pembukaan itu.
Siapa saja yang hadir dalam acara pembukaan TOT itu?
Hanya TKN dan
Ya, saya ingin bertanya.
Dalam acara pembukaan itu siapa saja yang hadir?
Hadir dalam acara pembukaan tersebut?
Hadir bukan di pembukaan?
Tapi dalam sesi.
Kepada kuasanya tidak perlu bertanya.
Menurut saudara, paslon nomor 1 hadir pada hari apa, jam berapa?
Hari pertama selepas maghrib seingat saya.
Itu dalam acara pembukaan.
Ya, jadi Presiden Jokowi hadir dalam acara sesi yang keberapa?
Sesi yang lupa menyebut sesinya, tetapi sama seperti
Harinya saja, hari apa?
Iya, hari pertama.
Hari pertama itu hari apa?
Yang jelas tanggal 20.
Harinya tidak ingat.
Apakah Presiden Jokowi memberikan sambutan dalam acara tersebut?
Ya, menyampaikan boleh dibilang sambutan.
Ya, sambutan begitu ya. Iya.
Saya klarifikasi lagi. Tadi tanggal 20 berarti itu hari Rabu.
Itu di hari kerja ya?
Kan ada setelah itu, setelah pembukaan kan ada materi-materi.
Berapa jumlah materi yang disampaikan dalam acara tersebut?
Keseluruhan secara umum saya sampaikan ada materi beberapa tokoh yang tadi sudah saya sebutkan.
Kemudian ada materi dari pelaksana penyelenggara pemilu dan dari internal TKN.
Materi yang pertama siapa yang menyampaikan?
Materi yang pertama pengarahan internal disampaikan oleh Pak Lukman Edy bersama dengan Pak Arif.
Materi yang kedua atau sesi kedua.
Sesi kedua yang menyampaikan internal TKN tadi sudah saya jelaskan, saya sendiri bersama Mas Jimmy dan seorang moderator.
Terus yang ketiga, materi ketiga?
Materi ketiga pengarahan dari tamu senior.
Ya, dari tokoh.
Bisa sebutkan namanya?
Maksudnya presiden ya?
Waktu itu kami tidak menyebutnya presiden karena kami hanya menyebutkan Pak Joko Widodo saja.
Jadi hari Rabu itu dia tidak presiden.
Soal itu kurang tahu, barangkali ada izin tertentu yang kami tidak ini.
Itu materi ketiga.
Materi keempat seterusnya apa?
Keempat berarti ya.
Yang berikutnya setelah itu seingat saya Pak Ganjar.
Baru kemudian materi-materi lain.
Karena terus terang begini.
Saya tidak
saya tidak mencari materi materi lain
Terkadang ada hal teknis lain yang harus saya lakukan dan saya harus meninggalkan ruangan itu.
Ada satu nama yang tidak disebutkan.
Apakah Insinyur Hasto Kristiyanto menjadi pemateri?
Apakah memberikan materi?
Jawab saja iya atau tidak.
Waktu beliau menyampaikan saya tidak ada di tempat.
Anda kan tadi katanya penanggung jawab acara.
Pastilah Anda hafal siapa itu pematerinya.
Pertanyaan saya begini.
Apakah selama acara 2 hari TOT itu Anda hadir dari awal sampai akhir?
Saya ada di lokasi.
Hanya tadi seperti saya bilang.
Kadang saya meninggalkan ruang acara.
Tapi saya bisa di tempat apa panitia.
Saya harus mengkonfrontir ini karena saksi kami sebelumnya itu mengatakan bahwa Insinyur Hasto tidak hanya sekedar hadir tapi memberikan materi.
Apakah itu benar?
Kalau slide.
Beliau ada.
Berarti dia memberi materi?
Berarti dia memberi materi?
Karena begini, Pak.
Beberapa materi yang ada slide-nya itu tidak hanya disampaikan di dalam TOT itu.
Tetapi juga disampaikan dalam pelatihan-pelatihan yang lain.
Sekedar mengingatkan saja.
Tadi Anda sudah disumpah dengan Al-Quran.
Jawab saja pertanyaan saya.
Apakah Hasto Kristiyanto memberikan materi?
Saya menyampaikan apa yang saya lihat dan saya saksikan.
Jawab saja pertanyaan saya.
Apakah Hasto Kristiyanto memberikan materi dalam acara TOT?
Saya tidak mengikuti sesi beliau.
Tapi ada gitu ya.
Kemungkinan beliau menyampaikan.
Ada lagi pemateri lain?
Itu ya, cukup.